DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama tidak kaget dengan ditangkapnya Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta.
Sudah lama kenal kayaknya.
Tidak kaget ya.
Ya, pasalnya menurut Ahok, Sanusi hidup mewah dan memiliki banyak sekali harta.
Namun Sanusi diketahui tidak pernah melaporkan harta kekayaan miliknya.
Ya, saya nggak tahu, saya cuma tahu dia hidupnya mewah aja, jam tangannya miliaran.
Jadi kalau ketemu mobilnya miliaran semua, semua mobil yang kelas atas dia punya.
Sekarang makanya saya dari dulu konsisten bilang, kalau mau jadi pejabat harus lapor LHKPN.
Kamu cek aja tuh Sanusi sama Taufik lapor LHKPN nggak?
Kagak, naik S-Class, Range Rover, Jaguar.
Ya kan, Alphard tuh ada kelas atas lah, Mercy yang V class ya susah kita.